Jakarta memiliki banyak destinasi wisata, tanpa terkecuali wisata olahraga.
Selama berlibur, aktivitas fisik seperti berolahraga tentu penting untuk dilakukan guna menjaga tubuh tetap sehat.
Kali ini saya mampir dahulu ke daerah Jakarta Utara.
Di Mall of Indonesia terdapat sport tempark pertama dan terbesar yang menyediakan 19 wahana olahraga virtual yang bisa dimainkan.
Mulai dari berkuda, sepak bola, memanah, squash, dan lainnya.
Di sini saya mau coba untuk main baseball.
Tapi ternyata untuk main baseball bukan hanya ada lapangannya aja sama alat-alat untuk permainannya.
Melainkan ada atribut tambahannya.
Nah, sekarang saya ganti baju dulu ya.
Saya harus tap kartu NFC di mesin otomatis, kemudian memilih level sesuai kemampuan.
Karena saya pemula di olahraga ini, kita bisa mulai dari level terendah dulu sambil belajar.
Tak lupa lengkapi permainan dengan menggunakan topi baseball, tongkat, dan sarung tangan ya.
Di sini ya, Mas ya.
Wow, pertama kali nyobain. Oke, siap Mas. Sip, berarti tinggal nunggu.

Berkali-kali saya gagal memukul, tapi mumpung masih ada kesempatan, saya coba terus biar bisa home run.
Ternyata walaupun virtual, para pengunjung benar-benar harus bergerak layaknya berolahraga di lapangan aslinya loh.
Akhirnya setelah berbelas-belas kali mencoba, akhirnya kena juga.
Ini saya baru main satu kali ya, udah keringetan banget nih.
Tapi saya masih penasaran untuk main permainan yang lain karena di sini ada 15 permainan. Yuk, kita move ke permainan selanjutnya.
Pengunjung bisa menjajal seluruh wahana yang tersedia dengan catatan tetap mengutamakan keselamatan.
Anak-anak di bawah usia 5 tahun pun bisa mencoba dan menikmati, asalkan tetap dalam pantauan orang tua dan tidak memainkan permainan yang berbahaya.
Baseball, softball, dan squash misalnya.

Sebagai gantinya, pengelola menyediakan ruang ramah anak berisi magic pool ball agar anak tetap bisa interaktif dan melatih motoriknya.
Kita mau mengubah konsepnya di sini supaya sport itu menjadi menyenangkan untuk semuanya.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
Nah, kita mau mengajak semuanya itu untuk bisa melakukan olahraga tapi dengan fun.
Nah, makanya kita melakukan Sport Theme Park ini.
Berlibur sambil berolahraga tentu lebih seru.
Jika dilakukan bersama-sama.
Wahana-wahana yang tersedia sangat memungkinkan untuk dinikmati 2-4 orang secara bergantian.
Olahraga jadi salah satu cara melatih kecepatan, keseimbangan, dan kekompakan.
Aku lihat di TikTok ada di FYP tentang sport theme park ini.
Terus kelihatan seru banget dan harganya juga terjangkau tadi.
Jadi ya udah kita coba ke sini.
Yang gini-gini itu kan jarang ya, jarang muncul.
Jadi kayak sebagai olahragawan jadi kayak excited gitu loh.
Apalagi harganya murah banget kan.
Karena kan gabut nggak ngapa-ngapain di rumah.
Jadi kayak, oh ada tempat ini nih, jadi datang ke sini.
Kebetulan sama keluarga, kan anak-anak lagi liburan.
Jadi sekalian main di sini.
Karena di sini lebih bermain ini ya, fisik ya.
Di sini karena ada olahraganya juga.
Jadi kita daripada anak juga main gadget.
Jadi saya pikir di sini lebih melatih fisik dan mereka bisa olahraga sekalian.
Dan kebetulan ini kan juga baru di MOI kan.
Jadi saya pikir ya cobalah sekalian.
Main sekali-sekali gitu.
Pengunjung perlu merogoh kocek mulai dari 30 sampai 200 ribu rupiah.
Tergantung seberapa banyak permainan yang ingin dicoba.
Ataupun waktu yang ingin dihabiskan.
Nah, setelah lelah coba ragam permainan di Jakarta Utara,
Kita healing yuk ke Jakarta Selatan.
Wah, saking capeknya tadi.
Saya jadi harus istirahat dulu.
Bersantai sambil melihat pemandangan.
Tapi yang tadi baru pemanasannya aja.
Sekarang saya mau lanjut untuk berolahraga.
Tapi di tempat yang tidak biasa.
Sekarang saya mau ganti baju dulu ya.
Sebelum kolam renang dibuka untuk umum,
Seluruh karyawan memastikan kualitas air dan kebersihan area kolam.
Kadar pH 7,2 dengan klorin 1,0 wajib dipertahankan dan dipantau.
Agar tetap sesuai standar kejernihan air kolam tanpa kaporit yang tajam.
Kolam ini bisa memberikan suasana yang berbeda.
Karena ini kan ini bukan kolam wisata.
Jadi boleh dibilang ini sebenarnya khusus berenang.
Jadi dari segi keamanan untuk tidak boleh loncat atau untuk main-main itu sangat tidak disarankan.
Karena untuk dari segi keamanan juga itu sangat membahayakan bagi orang yang meloncat di.

Biasanya berenang di kolam renang biasa ataupun di waterpark.
Kali ini saya ingin berenang di Infinity Pool atau kolam renang tanpa batas di The Entrance Arcadia.
Berlokasi di lantai 3.
Membuat pengunjung bisa menikmati pemandangan gedung-gedung bertingkat dan jalan tol dari atas.
Terlebih bila cuaca sedang mendukung dan cerah.
Memang ya olahraga yang paling seger itu memang berenang karena langsung ketemu air kayak gini.
Tapi kalau kata anak zaman sekarang namanya adalah slim.
Karena langsung bisa melihat pemandangan arsitektur gedung-gedung yang unik-unik, tapi juga dari atas gedung.
Nah, sekarang saya mau lanjut berenang lagi ya.
Kolam renang ini dibuka sejak pukul 7 pagi hingga 6 sore.
Pengunjung dewasa dikenakan biaya sebesar 50.000, sementara anak-anak Rp45.000.
Suka renang aja sih, karena kan bikin relax badan aja kan, habis rutinitas sehari-hari.
Renang tuh kayaknya enak gitu.
Kok ada kolam renang di tengah-tengah gedung tinggi kayak gini?
Penasaran ya udah aku coba, dan ini first time sih aku ke sini.
Seru juga ternyata.
Kolam sepanjang 32 kali 8 meter dengan kedalaman datar 1,2 meter ini dibatasi maksimal 20 pengunjung saja.
Hal ini dilakukan agar setiap pengunjung bisa menikmati momen bersantai dan berolahraga dengan maksimal meskipun di Jakarta saja.
Badan sehat, hati tenang, liburan jadi lebih menyenangkan.
Clarissa Aradia, Akun Coro, Jakarta.